Argentina telah melakoni sejumlah laga di FIFA Matchday.
Usai menang adu penalti lawan Prancis di final Piala Dunia Qatar 2022 lalu.
Total 4 laga yang dijalani anak asuhan Lionel Scaloni itu.
Dan Australia serta Indonesia di bulan Juni.
Dalam empat laga tersebut, Argentina selalu menang dan tidak pernah kebobolan.
Di laga bulan Juni, Argentina menang 2-0 lawan Australia dan Indonesia.
Ujian bagi Lionel Messi dan kawan-kawan akan dimulai di kualifikasi Piala Dunia pada September mendatang.
Pasalnya, kekuatan 10 tim yang bertarung terbilang hampir merata.
Argentina akan merumput kembali mulai September 2023 melawan Ekuador di kandang.
Selanjutnya, Argentina akan bertandang ke Bolivia.
Sebulan kemudian, Argentina ditunggu lagi oleh Paraguay dan Peru.
Argentina baru akan berhadapan dengan dua lawan berat pada bulan November.
Menjamu Uruguay dan tandang ke Brazil.